Yang pasti Tuti itu udah senang tinggal di Ciraos.
Ceu Yoyo juga udah seneng tinggal sama Tuti.
Kita juga udah senang Tuti ada di Ciraos.
Di Ciraos itu cuma Tuti yang bisa nasihatin Pak Kemet.
Pak Ustadz, Ceng.
Nanti kamu kualat kayak Kang Dadang lo jatuh dari motor.
Udah, saya pulang aja.
Eh, kamu gak usah ikut pulang.
Masih ada emak di rumah.
Mau kamu dirantai?
Lagian kamu Dang ini Mas Suha.
Berani betulnya dianya.
Bayangannya sendiri aja takut sama dia.
Bagaimana caranya, Kum?
Itu umpama, Doi.
Godaan duniawi itu sangat kuat.
Jangan sekali-kali kalian menyepelekan.
Setan itu duduk di atas tiga perkara.
Manusia ada kalanya rela menukarnya dengan cara menjual keluarga.
Bahkan menjual hati.
Padahal hidup ini seyogyanya untuk keluarga.
Untuk mengejar keridhaan Allah.
Materi membuat dunia terbalik.
mas ternyata lama dia curiosis antara manera yang jelas dan jelas
Ajan, kamu yang jadi imam.
Kusoy aja. Nggak jadi. Kusoy aja.
Gak mungkin papa kamu akan ngambil kamu dari sini, Tut.
Mama akan pertahankan kamu terus.
Kalau misalnya Paps lapor ke polisi beneran.
Apa salahnya coba?
Polisi kan juga pasti lebih ngerti hukum.

Saya kan nggak tidur.
Ngapain Aceng ke sini?
Kok Jennifer sayang ada di sini?
Bukannya di rumah Om Akum?
Kan Om Dadangnya udah pulang.
Jadi Debbie nggak nginep di sana.
Kalau begitu kamu sholat dulu ya.
Hampir aja papa makan duluan.
Gak ada, Pa.
Tadi ada suaranya.
Tadi itu suaranya Jennifer, Pa.
Kalau begitu papa tungguin di meja makannya sayang.
Yang Encuy mau pakai apa?
Mohon izin untuk tinggal di Ciraos.
Di Ciraos lebih mudah untuk cuy kerja.
Mimin juga senang.
mimin juga seneng
Pisan tinggal di Ciraos.
Mimin bisa lebih tenang tinggal di sana.
Soalnya orang-orangnya bersahabat.
Mimin gak akan kesepian.
Kamu teh anak satu-satunya ama sama apa.
Kalau kamu pergi.
Rumah ini buat siapa?
Rumah ini punya kamu, Mimin.
Kamu tidak boleh.
Pergi dan keluar dari rumah ini.
Sudah bisa punya rumah sendiri.
Kalau kamu ngontrak.
Atau.
Tidak akan pernah mengizinkannya.
Jam 12 dong.